Pas aku periksa.
Ternyata Ricky juga ada di situ.
Tas aku ketinggalan.
Akhirnya dia yang bawa ke sini.
Saat itu HP Elsa kan juga ada di dalam tas itu.
Sampai dia bisa tahu chat aku ke Elsa.
Aku harus cari tahu soal ini.
Dia mantan narapidana.
Kasus pembunuhan Roy.
Terus kamu bisa terima itu?
Dia cuma korban.
Dia cuma korban dan.
Belum ada bukti.
Lalu siapa pelakunya?
Belum ada bukti yang pasti.
Kamu percaya bukan Andin pelakunya?
Karena I can feel it, Indira.
Aku menggunakan hati aku.
Aku bisa merasakan bahwa Andin.
Dia sangat mencintai Al dan juga Reina.
Di dalam hati kamu.
Kamu juga bisa merasakan.
Bagaimana tulusnya Angga terhadap Michi.
Dengan Bapak? Suami saya tadi pingsan, Dok.
Saya punya.
Riwayat jantung.
Udah sempet kasih.
Obat di bawah lidah.
Suami saya, dok.
Iya, tentu, Bu.
Ibu, tolong keluar sebentar ya.
Tunggu di ruang tunggu.
Pak, ada beetroot, Pak.
Wah, barusan dibeli sama mas yang itu semuanya.
Aku mau lihat handphone kamu, boleh?
Liat handphone aku.
Ih, kenapa tumben banget?
Untung tadi telepon Ricky udah gue delete.
Mang Dadang juga udah.
Kok dimatiin handphonenya?
Aja.
Tidurnya gak keganggu.
Aku mau lihat apa ada chat atau telepon dari Ricky.
Apa Elsa masih berkomunikasi dengan Ricky?
Ternyata nggak ada komunikasi Elsa dengan Ricky.
Gak ada chat.
Nggak ada juga telepon.
Kamu tuh kenapa sih?
Tapi aku masih kepikiran soal yang tadi.
Padahal cuma kamu yang tahu.
Dan kamu yang minta ke aku.
Itu kan aneh.
Sayang, aku tuh gak tahu apa-apa loh.
Buahnya dari kamu.
Padahal aku seneng banget loh.
Ya udah, kamu istirahat ya.
Sayang.
Bisa mati gue kalau dia tahu semua ini dari Ricky.
Dia udah bikin gue gak bisa hidup tenang.
Kok dia bisa tahu semuanya soal gue?
Aku udah bilang sama kamu.
Aku ke rumah sakit.
Pas aku periksa.
Ternyata Ricky juga ada di situ.
Tas aku ketinggalan.
Akhirnya dia yang bawa ke sini.
Juga ada di dalam tas itu.
Sampai dia bisa tahu chat aku ke Elsa.
Aku harus cari tahu soal ini.
Lindungi Papa ya Allah.
Aku mohon kepadamu.
Gimana keadaan papa?
Papa sekarang masih.
Mama takut sekali. Mama.
Cemas sekali, Din. Udah telepon Elsa belum?
Tapi teleponnya nggak aktif.
Mama sama papa lagi berantem.
Mama sama papa lagi berantem.
Papa marah sama mama.
Karena info dari hacker itu.
Waktu mama mau minta maaf sama papa.
Taunya papa udah pingsan.
Mama kaget sekali.
Maaf, hacker.
Astaga, Mama Sarah pakai sebut soal hacker lagi.
Gue kan belum cerita sama Andin soal ini.
Memangnya kamu belum tahu?